Kita ke informasi lain, satu persatu jasad korban jatuhnya Lion Air teridentifikasi.
Jenazah yang telah dipastikan identitasnya ini kemudian diterbangkan menuju kampung halaman masing-masing untuk dimakamkan.
Selasa pagi, dua jenazah asal Cirebon disambut tangis duka keluarga.
Suasana duka menyambut kedatangan jasad korban insiden Lion Air, Niar Sugiono, di Desa Beber, Kabupaten Cirebon.
Tangis keluarga langsung pecah saat peti korban diturunkan dari mobil jenazah.
Almarhumah Niar menjadi korban saat bersama suaminya menumpang Lion Air untuk menjalankan tugas di Kejaksaan Tinggi Bangka Belitung.
Sayangnya, suami Niar Sugiono, Andri Wiranova, belum ditemukan hingga kini.
Keluarga, sahabat, dan rekan kerja kedua korban hadir untuk menyatakan belasungkawa.
Almarhumah Ibu Nia Sugiono ini mendampingi Bapak Andri Wiranova dalam melaksanakan tugas di Kejaksaan Tinggi Bangka Belitung.
Jadi berangkat ini dalam rangka dinas, memang berangkat tugas ke sana.
Pak, kepribadiannya gimana sih, Pak? Kepribadian suami istri itu gimana, Pak, orang?
Kalau kepribadian baik, orangnya loyalitas tinggi, dedikasi tinggi.
Kebetulan Bapak Andri Narova ini mendapatkan promosi ke Kejaksaan Tinggi Bangka Belitung.
Sebelumnya di mana, Pak?
Sebelumnya di DKI, Kejaksaan Tinggi DKI.
Usai disemayamkan di rumah duka, jenazah Niar Sugiono kemudian dikebumikan di TPU Huludayeh, Desa Beber,
Diiringi seluruh kerabat yang tak mampu menahan haru.
Masih dari kota Cirebon, duka tebal juga menggayut di rumah duka korban Lion Air, Eka Suganda, asal Jamblang, Kabupaten Cirebon.
Kedatangan jasad korban disambut tangis duka kerabat yang menumpang Lion Air saat menjalankan tugas dari perusahaan tempatnya bekerja di Pangkal Pinang.
Korban Eka Suganda meninggalkan seorang istri dan dua orang anak.
Ditugaskan untuk ke perusahaan cabang yang ada di Pangkal Pinang dalam rangka tugas.
Dia teguh pendirian, kemudian tidak mau menyusahkan keluarganya maupun orang lain.
Hatta itu hanya sekedar bantuan kecil, dia selama ini tidak pernah meminta bantuan dalam bentuk apa pun.
Tapi justru dia sering membantu kami.
Setelah sesaat disemayamkan di rumah duka, jenazah korban kemudian dimakamkan di tempat pemakaman umum desa setempat.
Caldana Flex setiap hari bila perlu. Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.